Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Malam, Saudara.
Presiden Joko Widodo akhirnya angkat bicara soal namanya yang masuk dalam bursa calon ketua umum Partai Golkar.
Menurut Joko Widodo, ia hanya ingin menjadi ketua Indonesia saja.
Isu namanya masuk dalam bursa Ketum Golkar ditanggapi santai oleh Joko Widodo di tengah kunjungan kerjanya ke Pontianak.
Joko Widodo bahkan sambil berseloroh menanggapi daripada jadi ketua partai, ia ingin menjadi ketua Indonesia saja.
Meski demikian, Joko Widodo tidak menjelaskan soal maksud pernyataannya tersebut saat ditanya lebih lanjut oleh wartawan.
02 Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Dan juga atas nama Koalisi Indonesia Maju yang telah mengusung kami.
Ingin menyampaikan terima kasih dan penghargaan setinggi-tingginya.
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Yang telah menggunakan hak pilihnya pada pemilu tahun 2000.
Didampingi seluruh ketua umum partai politik pengusungnya, Prabowo Subianto menyampaikan pidato kemenangan pertama.
Usai KPU mengumumkan hasil rekapitulasi Pilpres 2024.
Namun, ada satu yang hilang di tengah momen yang menggembirakan ini.
Sebagai presiden terpilih, pidato disampaikan Prabowo tanpa didampingi Gibran Rakabuming Raka.
Saat ditemui hari ini, Gibran beralasan dirinya tak datang karena masih melaksanakan tugasnya di Kota Solo sebagai wali kota.
Ya karena masih kerja sebagai wali kota.
Nanti ketemu kok ya, tenang aja, tidak perlu memberitakan yang negatif.
Tiap hari ketemu apa tiap hari kontak juga kok ya.
Saya kan sudah berkali-kali bilang pekerjaan wali kota masih saya nomor satukan ya.
Dari hasil rekapitulasi, KPU mengumumkan pasangan Prabowo Gibran menang pemilihan presiden 2024.
Dengan suara sah terbanyak sebesar 58,90%.
Prabowo Gibran unggul di 36 provinsi dari 38 provinsi. Tim Liputan Kompas TV.